Sebanyak 398 unit rumah warga disulap menjadi homestay untuk mengantisipasi kekurangan hotel pada saat gelaran MotoGP di sirkuit Mandalika, Lombok, Maret 2022 mendatang.
Rumah-rumah ini sudah dilengkapi fasilitas layaknya hotel berupa pendingin ruangan, tempat tidur, dan toilet duduk.
Lokasi rumah warga yang telah diubah menjadi homestay ini berada di Gili Air, Gili Trawangan, dan Gili Meno sebanyak 98 unit rumah.
Sementara sekitar 300 unit rumah lainnya terdapat di Kabupaten Lombok Tengah. Di Selong Belanak sebanyak 25 unit, di Kuta dan Sukadana sebanyak 225 unit, dan di Gerupuk sebanyak 50 unit.
Harga yang ditawarkan untuk menginap semalam di homestay ini berkisar antara
Hingga Rp500.000 per malam. Kira-kira sudah 7 bulan, kurang lebih 7 bulan. Tapi memang dipersiapkan untuk persiapan.
Sementara itu, Menparekraf Sandiaga Uno pada Rabu kemarin meninjau langsung kesiapan warga untuk menghadapi kunjungan penonton MotoGP di Desa Kuta, Lombok Tengah.
Ia meminta warga untuk tidak menaikkan harga kamar homestay terlalu tinggi.
Agar pengunjung tidak kapok menginap dan datang ke Lombok.

Selain menyiapkan homestay, penyelenggara bakal mengantisipasi kekurangan hotel dengan pengadaan tenda.
Serta penerbangan cepat dengan rute terdekat.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok, NTB.